Dalam mencari kebenaran dari suatu informasi,
Jurnalis tidak hanya membutuhkan keberanian.
Untuk mendapatkan informasi yang tepat dan akurat.
Transparansi adalah kunci dari kredibilitas.
Jauh dari kualitas dan kapabilitas.
Media harus menyajikan informasi dari banyak pihak.
Karena setiap pihak pasti punya cerita yang berbeda.
Keberimbangan bisa didapatkan.
Apabila mendapatkan informasi dari banyak pihak.
Saya Eva Yunizar untuk CNN Indonesia.